Ketua KPK Agus Raharjo membantah jika operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada Jumat lalu melibatkan sejumlah pejabat di Jawa Timur.
Bantahan itu disampaikannya usai memberikan pemaparan anti korupsi di Surabaya Sabtu siang.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan Jumat kemarin oleh KPK dan dikabarkan melibatkan pejabat Jawa Timur dibantah oleh Ketua KPK Agus Rahardjo.
Operasi tangkap tangan tersebut tidak melibatkan pejabat di Jawa Timur.
Agus Rahardjo menyampaikan hal itu setelah selesai memberikan pemaparan anti korupsi pada sejumlah mahasiswa Nahdlatul Ulama di Surabaya Sabtu siang.
agus raharjo menyampaikan hal itu setelah selesai memberikan pemaparan anti korupsi pada sejumlah mahasiswa nadatul ulama di surabaya sabtu siang
Karena masih dalam penyidikan tim KPK, Ketua KPK belum bisa memberikan statement lebih jelas. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.